Badan Legislatif DPR RI dan pemerintah menyepakati muatan tentang kepala daerah di DKJ.
Atau daerah khusus Jakarta tetap dipilih melalui pemilihan kepala daerah atau pilkada.
Baleg DPR RI dan pemerintah sepakat agar Pilgub DKI diadakan dengan sistem suara terbanyak.
Di mana pilkada di DKJ menggunakan sistem suara terbanyak.
Yang artinya gubernur dan wakil gubernur langsung terpilih jika meraih suara terbanyak.
Hal ini disampaikan dalam rapat panitia kerja atau Panja Baleg DPR bersama pemerintah dan DPD.
Saat membahas draft rancangan undang-undang daerah khusus.
Di usulan pemerintah tidak menyebut 50 plus 1.
Itu artinya sama dengan pilkada.
Artinya juga ini tentu sudah mempertimbangkan.
Menyangkut soal pembelahan aspek sosiologisnya.
Karena kalau sampai dua putaran.
Seperti yang terjadi tahun 2007.